Di Solo, Jawa Tengah, para pengrajin batik mulai merintis penulisan Al-Quran dengan teknik membatik.
Para pengrajin di Kampung Batik Laweyan beberapa pekan terakhir ini menulis Al-Quran dengan membatik.
Setelah melalui serangkaian koreksi, satu persatu ayat suci Al-Quran ini dibatik pada lembaran kain.
Pembuatan Al-Quran batik ini melibatkan ratusan pengrajin batik di kota Solo.
Sementara proses penulisannya diawali Yayasan Indonesia Menulis Al-Quran.
Saat ini hanya motif batik Jawa yang digunakan, tapi nantinya motif batik dari berbagai wilayah di tanah air dapat menjadi penghias Al-Quran batik.
Para pengrajin menargetkan pembuatan 30 juz Al-Quran dapat diselesaikan dalam 2 tahun.
Kalau tulisan Qurannya kan sudah pakem, tapi hiasan batiknya itu kami serahkan kepada si pembatik itu sendiri, asal daerah si pembatik.
Tidak menutup kemungkinan kalau orang-orang Papua juga akan membuat hiasan-hiasan batik.
Dengan motif Papua.